Petugas gabungan gugus COVID-19 Kota Banjar, Jawa Barat.
Kamis petang menjaring 15 pemudik dari Jakarta.
Yang naik dua minibus pariwisata.
Sebagian pemudik ini tidak mengenakan masker.
Dan mengabaikan imbuan jaga jarak dalam kendaraan.
Khawatir terpapar COVID-19.
Semua penumpang diminta menjalankan pemeriksaan suhu tubuh.
Mencuci tangan, dan diberi masker di posko gugus COVID-19.
Hasil pemeriksaan menunjukkan mereka sehat.
Mereka pun diwajibkan melapor kepada ketua RT dan RW setempat.
Dan melakukan isolasi mandiri selama 14 hari.
Hasil pemeriksaan kondisi saat ini masih dalam suhu normal.
Di kisaran 36 dan 30.
Ini masih di bawah normal, masih suhu normal.
Sehingga ini bisa diperbolehkan untuk melanjutkan perjalanan.
Pemprov Jawa Barat dan Pemkot Bandung.
Menggelar rapid test COVID-19 di Terminal Leuwi Panjang.
Bagi penumpang bus angkutan dalam provinsi dan angkutan antar provinsi.
Hasilnya, seorang penumpang bus rute Jakarta-Bandung terindikasi positif.
Penumpang yang berasal dari Bekasi ini pun.
Kemudian diserahkan ke Dinas Kesehatan.
Guna ditangani lebih lanjut.
Adapun 10 penumpang lain didata oleh petugas.
Karena masuk kategori orang dalam pemantauan.
Tim Liputan CNN Indonesia.